Ya, sudah satu pekan 68 siswa-siswa perwakilan dari seluruh provinsi di Indonesia.
Berada di Cibubur untuk mengikuti diklat sebagai Paskibraka.
Seluruh calon paskibraka atau Capaska wajib mengikuti seluruh kegiatan dan aturan.
Selama berada di rumah baru mereka yang biasa disebut Desa Bahagia.
Matahari baru memunculkan sinarnya saatnya memulai latihan.
Bagi calon paskibraka di Desa Bahagia, sebutan bagi rumah diklat di Cibubur.
Meski melelahkan, semua harus dilakukan tanpa kompromi, termasuk urusan makan.
Calon paskibraka harus sesuai aturan.
Kenapa ditutup-tutup?
Kamu jangan nggak mau, apalagi latihan.
Makan lahap, cepat, dan habis tak bersisa.
Kalau bicara soal momen makan ini memang menjadi hal yang menarik untuk diamati.
Tadi kita bisa melihat bersama bahwa masih ada beberapa capaska yang belum terbiasa makan cepat.
Mereka masih sangat lambat, kemudian bahkan ada yang menahan muntah karena belum terbiasa.
mereka bisa mencoba untuk mencoba untuk mencoba
Kura.
mereka bisa mencoba untuk mencoba
Setiap harinya, Capaska akan digembleng dengan latihan fisik.
Untuk itu, asupan harus terjaga.
Di luar itu dia tidak boleh.
Mereka seperti kayak makannya, oh ini saya tidak suka, ini nggak bisa.
Semuanya harus suka.
Terus nggak boleh tuh curi-curi makan kesukaannya. Saya suka coklat, makan permen apa nggak boleh?
Nggak ada.
Karena kita sudah mulai nanti akan check and recheck.
Dan juga itu kamar akan kita dinilai. Sweeping. Nah, dinilai. Oke.
Sebagai muda-mudi terpilih, mereka dituntut untuk sehat fisik dan kuat mental.
Tidak bisa menyerah.
Seperti moto Paskibraka.
Paskibraka itu tidak takut salah.
Tidak takut kalah.
Tidak takut jatuh.
Tidak takut mati.
Takut mati, jangan hidup.
Takut hidup, mati sekalian.